Seorang anggota polisi yang menembak sasaran hanya dengan melihat dari sebuah cermin layaknya seorang sniper menjadi viral di media sosial.
Sosok tersebut ternyata seorang kepala Pusdikgasum Porong Sidoarjo.
Seperti apa keahlian polisi berusia 55 tahun ini? Berikut liputannya. Inilah Kombes Pol Fachruzaman yang sehari-harinya beraktivitas sebagai Kepala Pusat Pendidikan Tugas Umum Porong Sidoarjo.
Para anak didik dan para pelatih. Namun siapa sangka di balik sosok Kombes Pol Fahruzaman yang bersahaja ternyata ahli dalam hal menembak baik menggunakan laras panjang maupun laras pendek.
Hebatnya lagi, ia ahli menembak dalam posisi yang hampir tak mungkin dilakukan.
Seperti yang dipraktikkan kali ini, Kombes Pol Fahruzaman menembak sasaran sebuah balon menggunakan senapan panjang tipe SS.
Satu dengan pose membelakangi sasaran dan dengan bantuan sebuah cermin kecil.
Lebih ekstrim lagi, menyamping dan posisi kayang.
Hasilnya semua sasaran tak luput dari bidikan Kombes Pol Fahruzaman.
Keahliannya menembak yang menjadi viral di dunia maya ini berawal rasa senang dengan olahraga menembak.
Karena baik untuk melatih fisik dan mental.
Selain itu juga untuk menunjukkan keprofesionalan anggota Polri yang harus siap diterjunkan di segala medan pertempuran bila diperlukan kelak.
Ada pertanyaan apakah ini digunakan dalam tugas keseharian?
Kadang saat-saat tertentu.
Ini bagian dari profesionalisme kami dalam menggunakan senjata.
Saat ini Kombes Pol Fahruzaman menularkan keahlian dalam menembak ini kepada seluruh bintara Polri.
Yang mengenyam pendidikan di Pusdik Jasum Porong Sidoarjo.
Harapannya bisa dikembangkan lagi oleh para anak didik di kemudian hari.
Riko Hardiansyah, Sidoarjo.